Gue jangan pernah hianatin kalian semua.
Kemarin-kemarin gue jadi orang bodoh.
Gue memang bodoh.
Udah hianatin Boy.
Dia udah pernah nolongin gue.
Yang udah bebasin gue dari kantor polisi.
Lihat gak sih gue bawa orang?
Lu jangan nuduh sembarangan.
Gue juga gak nyelakain lo kok.
Gak ada yang terjadi kan?
Lo udah gue ingetin ya.
Dan gue bilang nyetir lu berantakan.
Gue kasih peringatan sekali lagi.
Jangan ganggu gue.
Segera punya suami, untuk saya segera nikah.
Tapi kenapa ya?
Saya ngerasa kok sekarang dia jadi dingin.
Apalagi pas tadi saya cerita.
Kalau anaknya Abah udah setuju untuk kami menikah.
Udah gitu kemarin kita kan janjian untuk makan siang bareng.
Sama Akang Abah, sama Mondi.
Tapi Mondinya nggak datang, terus HP-nya juga nggak aktif.
Mungkin sebenarnya Mondi itu nggak setuju kalau ibu nikah lagi.
Jadi dia cuma pura-pura aja.
Supaya nggak nyakitin perasaannya ibu.
Jadi dia terpaksa.
Sebentar ya, Bu, ada tamu.
Jangan-jangan Nadia benar ya?
Semalam aja Mondi pulang kelihatan galau gitu.
Ditanyain habis berantem sama Raya, dia bilang enggak.
Kenapa ya Mondi gak mau cerita?
Biasanya dia selalu cerita kok.
Lu barusan udah gue ingetin kan lu?
Udah gue ingetin kan tadi kan?
Ada apaan ini, Pak?
Siapa yang memulai perkelahian ini?
Dan dia yang mukul saya duluan.
Dia duluan yang nimpuk saya dengan batu, Pak.
Maaf, ada saksi atau melihat dia menipu dia?
Bukan, Pak, bukan dia orang yang nimpuk, Pak.
Terus siapa yang nipu?
gak ada yang nipuk pak
Pak. Mereka ngasih keterangan palsu, Pak.
ngapain gue harus kongkol sama dia
Kenal juga.
Pak, bikin saya, Pak. Mereka ngasih keterangan palsu, Pak.
Salah apa-apa kok.
Karena keterangan saksi memberatkan Anda.
Sih.
Ki, gimana keadaan rumah lo sekarang?
Rumah gue sih belum diapa-apain, Boy.
Ya maklumlah nyokap gue.
Buat ikut asuransi.
Teman-teman, gue gak minta lebih dari kalian.
Tapi gue pengennya dari kalian ngebantuin Oki juga.
Maksudnya kita nyumbang juga buat dia.
Seikhlasnya aja, gak usah banyak-banyak.
Kalau minta sumbangan sama kita, Boy.
Tahu sendiri lah ya, kalau kita ini anak sekolahan, Boy.
Kalau dikumpulin ya terkumpulnya seberapa sih?
Jadi lu gak usah khawatir.
Kan ada gua di sini.
Nih, gue nyumbang 2 juta pertama nih.
Ya elah, sombong banget lu, Yan.
Duit lo kan duit hasil nipu doang.
Gak usah pamer-pamer apa.
Nipu orang tua mah gak apa-apa.
Kali ntar juga dimaafin.
Norak lu ah.
Lu juga harus nyumbang yang gede dong, Dok.
60 juta.
Ya lu harus beramal dong.
Udah gak usah gede gede.
Ya, tapi kalau 2 juta mah gak masalah.
Lu kayak gak tau gue aja 2 juta apa 3 juta nih?
Gak usah banyak banyak kayak gitu.
Dan kalau perlu kita juga harus ngobrol sama orang tua kita.
Kita jelasin masalah Oki tuh kayak gimana.
Siapa tahu kan orang tua kita mau bantuin kita juga.
Atau perlu saudara kita mau bantuin kita juga kan lebih bagus.
Jadi lo gak usah nyombong nyombong kayak gitu.
Ntar abis duit lo.
Eh, ini sakit beneran nih, Kal.
Lu bikin gue kesel lo.
Gimana? Setuju nggak?
Guys, khususnya buat lu, Boy.
Thanks banget ya udah mau care sama gue.
Padahal gue bukan orang lama di AJ.
Tapi kalian udah mau ngelakuin apa aja buat gue.
dan gue juga gak tau orang lain
Tahu harus ngelakuin apa buat kalian semua.
Dan sampai sekarang ini juga gue belum nyangka.
Kalau masih ada yang mau peduli sama gue.
Kalian semua emang bener-bener sahabat gue yang paling baik.
Thanks banget udah mau care sama gue.
Kalau dulu gue udah pernah jahatin kalian semua.
Gue mau minta maaf sama kalian semua.
Sekarang gue udah sadar.
Seharusnya gue jangan pernah hianatin kalian semua.
Kemarin-kemarin gue jadi orang bodoh.
Gue memang bodoh.
Dia udah pernah nolongin gue.
Yang udah bebasin gue dari kantor polisi.
Anak-anak klub aja emang jauh beda.
Iya, Ivan Jambo.
Sorry ya ganggu ya.
Gue butuh bantuan lo banget, Boy.
Chandra ditangkap polisi gara-gara berantem sama Tristan.
Gue gak tau lagi harus gimana. Please bantuin gue, Boy.
Hari ini beres.

Denger suara.

Ah,
Ada apaan nih jam segini telpon?
Pa, tadi papa nelpon macan ya?
Maaf ya, tadi mama tuh lagi sibuk banget, biasa.
Gak ada apa-apa kok.
Papa cuma kangen sama mama.
Hah? Cie, kangen.
Papa tuh belum pernah nelfon mama di jam jam kantor kayak gini.
Mama gak percayaan sama papa.